Ditangkapnya bos First Travel Andika Surachman dan Anissa Hasibuan.
Akibat dugaan penipuan rupanya tidak membuat netizen puas.
Meski kasus ini sudah ditangani Bareskrim Mabes Polri,
Netizen masih terus membicarakan kedua sosok kunci yang terlibat kasus ini.
Tidak terkecuali gaya hidup mereka yang dianggap mewah.
Pemilik jasa layanan haji dan umroh First Travel Andika Surahman dan istrinya Anissa Devitasari Hasibuan.
Akhirnya meminta pertolongan pemerintah untuk memberi ganti rugi ke kliennya.
Yang menuntut pengembalian uang atas dugaan penipuan yang dilakukan First Travel.
Bahkan kuasa hukum First Travel Egy Sujana mengklaim bahwa tanggung jawab ada di pemerintah.
Karena pemerintah sudah menutup izin operasional First Travel.
Hal ini memacu reaksi dari klien First Travel dan bahkan masyarakat yang turut menyoroti kasus ini.
Melalui akun media sosial, banyak orang mengkritisi.
Bahkan mencemooh kedua sosok pimpinan First Travel.

Tak terkecuali tentang gaya hidup mereka.
Dilansir dari detik.com, gaya hidup yang ditunjukkan kedua pasangan ini memang tidak bisa disebut sederhana.
Keduanya diketahui menetap di rumah mewah di kawasan elit di daerah Bogor, Jawa Barat.
Mereka juga diketahui memiliki setidaknya 6 mobil mewah.
Mulai dari Toyota Fortuner, Kijang Innova, hingga Toyota Velfire.
Keduanya juga sering pelesiran ke sejumlah negara di Eropa.
Gaya hidup ini bahkan tidak jarang mereka pamerkan.
Di media sosial, terutama di Instagram Anissa Hasibuan.
Hingga kini masih belum terbukti bahwa First Travel telah melakukan penipuan.
Penyedia jasa travel itu bersikeras pihaknya dapat memberangkatkan kliennya umroh.
Meski hingga kini belum juga terrealisasi.
Bahkan mereka terus mengingatkan pihak berwenang dan awak media.
Bahwa mereka telah memberangkatkan 35 ribu pelanggan ke Tanah Suci.
Di lain pihak, Direktur Tindak Pidana Umum Bareskrim Polri menyebut.
Anissa diduga telah melarikan uang klien senilai Rp550 miliar.
Dan merugikan setidaknya 35 ribu konsumen.
Kita ke informasi seputar penipuan calon jemaah umroh.
Polisi telah menetapkan Kiki Hasibuan alias Siti Nuraida Hasibuan sebagai tersangka.
Kiki adalah adik bos First Travel Anissa Desvita Sari Hasibuan.
Yang telah lebih dahulu ditetapkan sebagai tersangka.
Di First Travel, Kiki menjabat sebagai Direktur Keuangan sekaligus Komisaris.
Kiki dianggap ikut bertanggung jawab atas kegagalan.
Keberangkatan ribuan calon jamaah umroh.
Kiki sebelumnya diperiksa pada Rabu 16 Agustus bersama saudaranya Ivan.
Yang juga menjabat sebagai komisaris.
Penyidik telah menemukan bukti bahwa kedua nama ini digunakan dalam pembelian sejumlah aset berharga.
kiki adalah adik bos first travel anissa desvita sari hasibuan

kiki dianggap ikut bertanggung jawab atas kegagalan
Dia tahu. Jadi dia mengerti.
Ada dia tidak.
Pidana itu.